Tujuannya tak lain adalah membeli dan mendaftar kartu perdana telepon seluler.
Tanpa ada yang merasa terganggu.
Kuda putih itu yang ada di belakang saya itu namanya Betran.
28, 28. 28. Ini narasumbernya lebih tahu.
Karena mereka tidak menghabiskan waktu sebanyak laki-laki di jalan. Gitu.
Lebih dari 50% kematian akibat erupsi gunung api di dunia.
Sangat, anak-anak banyak yang frustrasi.
Pembayaran tol, hingga parkir maupun memantau pelanggaran pengemudi.
Langsung begitu kita ingin bicara.
Nah, kalau kita sudah bicara tentang akar persoalan yang ada di rumah,
Tidak melalui tangan-tangan lain.
Kemudian gaji dan tunjangan yang jauh dari ekspektasi.
Dan mengerdilkan kesanggupan-kesanggupan.
Sekarang 1, 2, 3-nya siapa nih kejuaraan dunia gue tanya waktu di Prancis?
Cuman di satu sisi emang banyak kekurangan.
Meski begitu, sejumlah klub juga giat berlatih di taman kota.
Baik apa namanya impor maupun membeli baru dari Inka.
Semuanya dari sana. Nah, ini luar biasa.
Yang darimu Tuhan di dalam kerajaan-Mu.
Alhamdulillah dukungan dari semua kelompok masyarakat.
Ini sudah jauh lebih baik, lebih meningkat.
Bekerja sebagai dokter, Pak Dokter Dante?
Jadi karena memang nggak biasa ya, budayanya beda.
Dari tulisan para nabi dan para penulis yang diinspirasi oleh Allah. Betul.
Yang pertama adalah memberikan bantuan pangan berupa beras 10 kilo selama 3 bulan ke depan.
Contoh kayak Olimpik 2012.
Dari tiap hari Koko ngupload foto.
Jatuh bangun membangun usaha untuk tetap bertahan hidup juga dirasakan Santi.
Air ledeng biasanya kami gunakan untuk cuci piring.
Dan juga Mbak Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara. Terima kasih sudah bergabung pada sore hari ini.
Masih banyak warga ataupun komunitas yang merasa keberatan dengan kebijakan ini.
Dan jangan lupa untuk tetap menerapkan protokol kesehatan, mendeteksi secara dini kalau kita memiliki terhadap kesehatan kita.
Yang kemudian ditambahkan .net di bawahnya.
Namun upaya manusia menemukan Tuhan.
Bagaimana kita bisa mempersiapkan panitia yang baik sehingga kualitas gamenya naik.
Pemerintah tampaknya menolak kalau misalnya ganja itu dijadikan legal untuk kepentingan kesehatan.
Tuhan adalah Tuhan yang hidup.
Kru-kru yang terlibat dan proses yang terjadi saat pembuatan film itu.
Ya wajar sih, soalnya aplikasi ini memang gampang diakses sama siapa aja asal punya ponsel pintar.
Membutuhkan sekali turis-turis karena memang pariwisatalah sebagai andalan utama kehidupan kami.